Halo, kembali lagi di Good Morning.
Masih kita ngomongin mengenai anak-anak.
Ya, ini ada bocah perempuan di Bantul, Yogyakarta.
Yang berhasil menjadi juara ketiga International Motocross Championship.
Wow, ini perempuan loh. Hebat banget ya.
Dan dia ini bukan saja mencatatkan diri di ajang internasional.
Tetapi juga menjadi perempuan Indonesia pertama yang menyabet gelar tersebut.
Sheva Anela Ardiansyah baru berusia 11 tahun.
Tapi, ia sudah mengambil keputusan bulat menjadi crosser dan juara dunia.
Ia meninggalkan masa kanak-kanak lebih cepat dari kebanyakan teman seusianya.
Siang hari dari Senin hingga Jumat, ia tidak tidur siang.
Sepulang dari sekolahnya di SD Ungaran 1 Yogyakarta,
Ia harus bergegas ke sirkuit Sayagan Sleman.
Yang berjarak sekitar 40 km dari rumahnya di Sewon, Bantul.
Sheva harus berlatih keras untuk menghadapi kejuaraan motorcross.
Yang akan digelar di Ciamis, Jawa Barat minggu depan.
Berada di kelas 65 cc, Sheva bukan saja harus berhadapan.
Dengan lawan-lawan tangguh dari berbagai daerah dan negara.
Tapi juga harus melawan takdirnya sebagai perempuan.
Mahfum diketahui, motocross identik dengan olahraga ekstrim milik kaum laki-laki.
Tapi coba lihat aksi Sheva di sirkuit.
Nyalinya sama sekali tak menggambarkan ia sebagai bocah perempuan.
Patah tulang sudah pernah.
Nggak ada.
Masih nggak takut, Pak.
Mulai mengikuti kejuaraan sejak umur 8 tahun.
Sheva sudah masuk di jajaran tiga besar crosser terbaik di kelasnya.
Dan yang paling cemerlang, Sheva berhasil meraih peringkat ketiga internasional.
Menjadi juara, sebagian besar orang tua pasti menginginkan anaknya demikian.
Tapi, hanya sedikit orang tua yang mengizinkan anaknya menekuni olahraga beresiko tinggi.
Dan Irwan Ardiansyah salah satunya.
Bersama istrinya Tantri Naresari,
Irwan membiarkan anak perempuannya menekuni dunia olahraga yang ia sukai.
Barang tentu ini bukan pilihan yang mudah bagi orang tua.
Apalagi bagi mereka yang masih menganggap prestasi di sekolah adalah ukuran kesuksesan orang tua dalam mendidik anak.
Pintar, sekolah bagus, tapi tidak punya ide-ide kreatif, tidak bisa memanage dirinya secara bagus untuk mandiri, ya saya pikir percuma.
Teguh Supriyadi, Yogyakarta.